Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia menyatakan pemasangan poster Raja Jokowi di Jawa Tengah bukan bentuk kampanye hitam.
Namun Bawaslu menemukan ada indikasi pelanggaran administrasi dari pemasangan poster tersebut.
Komisioner Bawaslu Ratna Dewi Petalolo mengatakan telah menerima informasi terkait pemasangan poster bergambar Raja Jokowi di sejumlah titik di Jawa Tengah.
Pemasangan alat peraga tersebut dinilai wajar dan tidak ada unsur pelanggaran pidana kampanye.
Namun poster tersebut berpotensi melanggar aturan administrasi kampanye karena dipasang oleh oknum di luar tim kampanye dan diletakkan di titik-titik terlarang.
Bawaslu setempat bersama dengan partai pengusung telah menurunkan poster-poster tersebut sebagai bentuk pencegahan pelanggaran kampanye pemilu.
Saya sudah mengecek ya kejajaran kami di Provinsi Jawa Tengah.
Bahkan juga saya meminta mereka mengecek sampai ke kabupaten kota.
Memang ada ditemukan sejumlah poster yang dipasang di jalan-jalan ya.
Bahkan ada kalau saya melihat foto-fotonya itu ada yang dipasang di pohon.
Kemudian ada juga yang dipasang di mobil ya.
Nah, menurut informasi dari teman-teman di Jawa Tengah, mereka mengecek kepada PDIP.
Apakah ini betul alat peraga kampanye yang diproduksi?
Oleh Partai Demokrasi Indonesia.
Setelah ditanyakan ternyata itu bukan APK yang diproduksi oleh PDIP.
Nah, akhirnya mereka bersama-sama.

mengambil makhluk bawaslu

sekaligus ada yang melakukannya di jakarta
antara yang selepas itu tak inspirasi contreprensional abrir
terus ada yang diturunkan
beberapa handing bupen